Bertepatan dengan Hari Anti Korupsi Sedunia,
Ketiga calon gubernur DKI Jakarta menyampaikan pesan anti korupsi.
Beberapa program penanggulangan korupsi pun dikemukakan oleh para calon gubernur.
Di hadapan massa saat melakukan kampanye hari ini.
Dalam kampanyenya di daerah Kembangan Utara, Jakarta Barat,
Agus Harimurti Yudhoyono menyampaikan beberapa visinya terkait penanggulangan korupsi.
Ia berkomitmen untuk menerapkan semangat anti korupsi di setiap lapisan pejabat publik DKI Jakarta.
Dengan membentuk sistem dan mekanisme yang transparan.
Tujuannya agar masyarakat dapat ikut serta mengawasi penggunaan APBD.
Ia juga berjanji akan turun langsung dalam memantau dan mengevaluasi kinerja masing-masing pejabat pemerintahan.
Agar pengaplikasian anti korupsi tidak tebang pilih.
Calon Gubernur DKI Jakarta nomor urut 2, Basuki Cahayapurnama,
Akan terus melakukan kegiatan anti korupsi dengan tidak menerima sumbangan dana kampanye secara tunai.
Pernyataan ini ia sampaikan saat melakukan pertemuan dengan warga di Rumah Lembang.
Ahok juga sempat menyatakan dirinya dan Djarot Saiful Hidayat tengah berusaha mengembalikan
Pemasukan DKI Jakarta melalui aset Pemda yang disewakan terlalu murah.
Ia juga menegaskan semua aset Pemda baik bangunan maupun mobil akan dilelang dan disewakan melalui jasa penilai.
Perayaan Hari Anti Korupsi Dunia dilakukan oleh pasangan Cagub dan Cawagup Anies dan Sandi di posko kemenangan mereka.
Acara ini juga dihadiri mantan Ketua KPK Bambang Widjojanto.
Pasangan nomor urut 3 ini memaparkan pentingnya transparansi anggaran dan sistem integritas di masyarakat dalam pemberantasan korupsi.
Anies berharap dapat menanamkan sistem integritas ini sejak jenjang pendidikan.
Untuk mendukung transparansi, pasangan Anies Sandi berencana membuat aplikasi.
Yang dapat menunjukkan kegiatan pemerintahan setempat dan penggunaan dana anggaran agar dapat dipantau langsung oleh masyarakat.